Hari ini mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto.
Menjalani pemeriksaan dan klarifikasi laporan harta kekayaan.
Penyelenggara Negara atau LHKPN.
Di Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta Selatan.
Eko Darmanto datang ke Gedung Merah Putih KPK.
Pukul 7.40 pagi waktu Indonesia Barat.
Ia didampingi oleh dua orang.
Saat tiba di lokasi, Eko terpantau mendaftarkan diri.
Kemudian lanjut menunggu sebelum dipanggil.
Belum diketahui berapa lama Eko akan diperiksa hari ini.
Berdasarkan laporan LHKPN terakhir, Eko di tahun 2020.
Eko tercatat memiliki harta kekayaan mencapai Rp6,72 miliar.
Eko tercatat memiliki aset dua tanah dan bangunan.
Dengan nilai Rp51,93 miliar.
Aset 9 unit mobil dengan nilai Rp2,9 miliar.
Harta bergerak senilai Rp100,7 juta.
Hingga kas dan setara kas senilai 230.
Pada Kamis 2 Maret, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan.
Resmi mencopot Eko dari jabatannya sebagai Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta.
Kementerian Keuangan mengatakan pencopotan didasari pemeriksaan.
Terhadap perbuatan pamer harta yang dilakukan di media sosial.